Sekarang anak saya udah jadi korban. Gasyang tangkora, aduh Kak Bella. Tuh kan bener anak.
Sekarang aja anak saya, anak Tadi paling takut. Anak saya, oh. Tenang, tenang, nggak ada apa-apa, tidak ada apa-apa, semuanya bohong.
Kenapa dandan kayak gitu? Serem tahu. Iya, kenapa kagak jadi pocong? Ceritanya gini nih.
Sampai bareng kayak vokal grup.
Mungkin begini, Bu Ranti.
Hantu ketemu hantu saingan.
Kayak manusia tuh ya.
Saling berkuasa gitu.
Iya, kayak bapak tuh saling nakutin sama temannya sendiri.
Kebanyakan ngaca sih.
Itu mah hanya prasangka.
Yang namanya hantu pocong.
pokok cungutin anak
Tapi terserah itu mah.
Yang penting anak saya Bella sudah kembali dengan selamat.
Hidup sehat dan juga masih judes.
Pak Rete, pokoknya apa pun yang terjadi.
Saya mau tetap ngelapor ke polisi soal kasus ini.
Karena saya udah capek.
Mendingan polisi aja lah yang usut.
Betul betul tuh.
Beres kita mah.
Jadi Pak Rete nggak takut sama hantu?
Takut lah sok.
Lima oge kurang mah langsung.
Udah malam.
Pegang.
Enggak.
Ya biarin lah.
Bu Endang mau ngapain ke sini?
Bu Endang mau marah-marah lagi sama saya sama anak-anak?
Enggak, enggak.
Saya udah denger dari warga kalau semua ini ulahnya Neng Rini.
Soalnya kemarin saya emosi banget.
Emosi banget pokoknya.
Terus saya juga mau ngasih tahu ke sini.
Kalau Ali sama Rafa boleh main lagi sama Adam.
Jadi aku bisa main lagi sama Adam.
Kali, Kali, Kali, ya kita bisa main lagi sama Adam.
Alhamdulillah, Kak Lili senang.
Banget. Tante, ada mana?
Adamnya lagi di rumah.
Yuk kita samperin.
Bu Endang makasih ya.
Ya Bu Ranti, Adam juga pasti seneng banget.
Ranti, kayaknya polisi lagi berusaha nangkep Neng Rini.
Iya, Bu Endang, pokoknya saya mah pengen urusan teror ini tuh cepet kelar.
Kan males ya kampung deg-degan banget gini.
Saya jadi takut, Bu Ranti.
Bu Endang takut ya?
Sampai pucat gini saya pijitin ya.
Lebar banget sih.
Saya kan badannya gede, kok saya takut ya?
Iya, jangan takut, Bu Endang.
Mungkin tengkoraknya yang takut sama Bu Endang.
Ini pelunasan yang terakhir ya, jadi saya nggak punya utang deh.